Pasca gempa yang mengguncang Lombok pada hari Minggu 5 Agustus.
2018, ribuan wisatawan terpaksa menginap di Bandara Internasional Lombok.
Demi mendapatkan tiket keluar dari Lombok.
Sementara itu, sebagian wisatawan lainnya telah dievakuasi ke Pulau Bali menggunakan kapal.
Lebih dari 1.000 wisatawan terdampar di Bandara Lombok.
Mencoba mendapatkan tiket untuk keluar dari pulau tersebut.
Sebagian besar dari wisatawan ini telah tinggal lebih dari 24 jam di Bandara Internasional Lombok.
Mereka terus-menerus memeriksa informasi penerbangan untuk mendapatkan tiket keluar dari Lombok.
Sejumlah wisatawan asing dan domestik yang terjebak di Pulau Gili Trawangan.
Dievakuasi ke Bali melalui Pelabuhan Benoa.
Para wisatawan selanjutnya didata sesuai kelompok dan diantar ke hotel tujuan masing-masing.
Dengan menggunakan angkutan gratis.
Menurut keterangan sejumlah wisatawan,
Saat ini di Pulau Gili Trawangan masih banyak wisatawan lain.
Yang tertahan dan masih menunggu proses evakuasi selanjutnya.
Pada saat kejadian, mereka mengaku merasakan guncangan yang
Sangat keras sehingga harus berlindung di tempat yang lebih tinggi.
Selama hampir 24 jam sambil menunggu proses evakuasi.

And we survived because we put under the desk.

kami tidak ada koneksi
tidak ada elektrik
Pull me down, pull me out from.

investigasi gelar belaka summer minggu lalu mauritius mengawasi ruangan sepak baterail yang menghancurkan ekonomi adalah
Stakeholder pariwisata dan pengelola.
altijd berubah istana lagi sembilan puluh satu ketika niger ini dibuatnya saja sekitar tiga puluh empat puluh satu
10 armada bus untuk mengangkut para wisatawan ke hotel atau tempat penginapan.